Hari ini di dermaga kapal selam PT PAL Indonesia Surabaya, Jawa Timur akan digelar upacara pemberian nama dan juga peluncuran kapal selam terbaru buatan PT PAL.
Untuk mengetahui informasi lengkapnya, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Selamat pagi, Wida. Kapal selam ini akhirnya diberi nama apa dan teknologi apa saja yang kemudian menarik untuk digarisbawahi? Selamat pagi Ratu dan juga Dea. Jadi hari ini merupakan hari bersejarah di Republik Indonesia.
Kapalnya ada tepat di belakang saya, ini Ratu dan juga Dea, rencananya akan diberi nama Alugoro 405. Ini melengkapi kapal selam kelima yang ada memperkuat TNI kita. Jadi Alugoro sendiri ini merupakan salah satu senjata di tokoh pewayangan Mahabharata, di mana ini senjata gada milik Baladewa.
Dan senjata Alugoro yang berupa palu ini, palu gada ini diberikan oleh Mahaguru Mahabharata yang dinyatakan memiliki kesaktian yang mandraguna.
Di mana memiliki daya hancur yang luar biasa.
Dan ini diharapkan kapal selam ini seperti senjata gada milik Baladewa ini sendiri yang mampu mengemban tugas sebaik-baiknya.
Dan juga mampu memiliki kemampuan menghancur untuk melawan musuh yang mengancam dari pertahanan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Panjang dari kapal ini sendiri sekitar 61,3 meter dan mampu menampung 40 awak kapal dan juga satu tim khusus dari TNI yang nantinya sesuai dengan fungsi dan tugasnya.
Kemudian juga mampu berlayar kurang lebih 50 hari.
Dan kapal ini sendiri memiliki daya umur ini kurang lebih 30 tahun.
Dan sebentar lagi ini penamaan dan peluncuran ini akan dihadiri oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Dan langsung diserahkan nantinya akan diwakili oleh Kasal yang sebentar lagi akan hadir di dermaga ujung di PT PAL ini sendiri.
Yang membanggakan sekali lagi, perakitan kapal ini sendiri, proses pembuatannya ini mulai dilakukan oleh 206 anak bangsa yang merupakan karyawan PT PAL.
Yang dimulai sejak Maret 2017.
Nah, kalau menurut sejarahnya, bagaimana bisa 206 anak bangsa di PT PAL ini bisa membuat kapal selam ini sendiri ya.
Ini berdasar kerjasama TOT atau Transfer of Technology dengan Daewoo Shipbuilding Engineering Marine Engineering, perusahaan Korea yang sebelumnya memang sudah mendatangkan dua kapal selam.
Yakni kapal selam Nagapasa.
403 dan juga satu kapal selam 404 yang sudah ada.
Ini merupakan kapal selam ketiga dan juga keempat yang dimiliki TNI AL. Sebelumnya juga sudah ada kapal selam Cakra 401 dan juga 4.
Dan setelah kedatangan dua kapal selam inilah 206 dari karyawan PT PAL ini mendapatkan transfer teknologi dan juga ilmu dari Daewoo Sub Engineering Marine Sub Daewoo, perusahaan perakitan sederhana, perakitan kapal.

Terima kasih Wida Subianto atas informasi Anda.